Mengisi akhir pekan, Presiden Joko Widodo.
Kembali mendatangi barbershop.
Di Kelurahan Sempur, Kota Bogor, Jawa Barat.
Di mana kali ini Presiden Jokowi memotong rambut.
Dan juga meminta diiringi musik rock.
Presiden Joko Widodo ditemani putranya.
Di sebuah barbershop di kawasan Jalan Sempur,
Kota Bogor, Jawa Barat, Sabtu siang.
Presiden meminta potongan tipis-tipis.
Dengan model sama seperti saat
Potong rambut sebulan lalu.
Untuk kali kedua ini, rambut Jokowi dipangkas.
Oleh karyawan yang berbeda.
Jokowi juga sempat memesan selingan musik rock.
Seperti Superman is Dead, Slank,
Selama sekitar setengah jam dipangkas.
Potongan sih biasanya.
Rapiin aja di samping.
Untuk pinggiran di stiker.
Jadi gimana rasanya mencukur Pak Presiden?
Sih ada, cuman ya berusaha untuk relax aja.
tak dipikir sih ada
cuma ya berusaha untuk relax

20 menit ya.
Tadi Bapak di dalam itu.
Pengen mendengarkan lagu apa?
Tadi sih pas.
Katanya minta Superman.
Superman is dead. Ya.
ya jadi emang ternyata
Itu memang selang sebulan sekali.
Sebulan sekali dia cukur di Hunky Dory.
Yang kebetulan alhamdulillah.
Pertama kita memberikan servis yang terbaik.

dan mungkin beliau suka berkenan

Dan alhamdulillah sekarang jadi langganan lagi.
Usai memangkas rambut.
Presiden langsung bertolak pulang ke Istana Bogor.
Yang jaraknya tak jauh dari lokasi barbershop.